Ya, kuasa hukum Setya Novanto, Fredrich Yunadi, mengajukan uji materi terhadap dua pasal Undang-Undang.
KPK yang menjerat kliennya. Menurut Fredrich, penggunaan pasal pencegahan dan pemanggilan
Tersangka korupsi terhadap anggota dewan haruslah melalui izin presiden. Kuasa hukum Setya Novanto
Fredrich Yunadi bersama beberapa anggota tim kuasa hukum Novanto mendaftarkan gugatan terhadap dua
Pasal dalam Undang-Undang KPK. Kedua pasal itu adalah pasal pemanggilan serta pasal pencegahan.
Seorang tersangka untuk menghadiri proses penyelidikan dan penyidikan KPK. Fredrich.
Mengatakan Undang-Undang MD3 yang baru menyebutkan secara tegas bahwa pemanggilan anggota DPR dalam
Kasus ini Ketua DPR Setya Novanto haruslah melalui izin Presiden. Jadi apakah pasal 40
Tersebut yang dinyatakan bertentangan dengan Undang-Undang Dasar atau tidak. Karena pasal 46.
Antaranya dalam penyelidikan penyidikan.

Bisa memanggil daripada orang yang diselidikin atau disidikin dengan mengesampingkan undang-undang.
Dua, kami juga mengajukan, ada dua yang kami ajukan. Kami mengajukan untuk menguji pasal 12. Di mana pasal 12
Undang-Undang KPK kan KPK bisa memerintahkan instansi terkait untuk melakukan pencegahan.
Luar negeri maupun pencekalan. Yang dalam hal ini jelas bertentangan dengan pada putusan MK.
Yang menyatakan wewenang daripada imigrasi untuk mencegah seseorang untuk keluar negeri bagi.
Yang bersangkutan masih berstatus penyelidikan atau saksi, itu dinyatakan inkonstitusional.